Sepekan jelang digelarnya debat Capres dan Cawapres perdana pada 17 Januari 2019 mendatang,
Serangkaian persiapan tengah disiapkan oleh KPU.
Seperti kesiapan panelis dan moderator dalam acara debat.
Di antaranya adalah mempersiapkan kematangan materi yang akan menjadi pembahasan.
Masing-masing pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Jelang penyelenggaraan acara debat Capres dan Cawapres pertama.
Yang akan digelar oleh Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia 17 Januari 2019 mendatang.
KPU pun menggelar rapat persiapan bersama sejumlah pihak di Hotel Bidakara, Jakarta Selatan.
Debat pertama yang nantinya diikuti oleh kedua pasangan capres-cawapres ini.
Mengusung tema hukum, HAM, korupsi, dan terorisme.
Pada Kamis pagi, KPU RI dengan sejumlah panelis yang telah ditentukan oleh KPU.
Juga melakukan rapat koordinasi.
Guna mempersiapkan dan memantapkan pembahasan materi di debat pertama nanti.
Yang kita susun pada hari ini itu adalah formulasi final dari daftar pertanyaan.
Yang sudah disusun pada hari Sabtu yang lalu.
Setelah ini di sebelah sana masih ada rapat antara KPU, tim pasangan calon, media, dan Paspampres.
Pada kesempatan nanti daftar pertanyaan yang kita rapikan pada hari ini.
selanjutnya akan kami susun
Sampaikan secara langsung kepada kedua tim pasangan calon.
Pertanyaan dengan daftar pertanyaan yang bukan hanya.
Bukan sama sekali bukan multiple choice gitu ya.
Juga bukan menuntut hafalan.
Ini bukan lomba pidato sama sekali.
Tetapi ini memang ingin menggali visi misi para pemimpin calon.
Apa namanya, presiden.
jadi ini adalah pertanyaan yang akan memimpin indonesia ke depan
Ada batasan-batasan nggak untuk moderator saat mengajukan pertanyaan-pertanyaan?
Kalau itu kan sudah diatur di undang-undang, moderator tidak boleh mengomentari.
Tidak boleh memberi penilaian.
Sementara itu, dari 6 orang panelis yang telah ditetapkan,
Total ada 5 orang panelis yang terlihat hadir dalam rapat koordinasi jelang debat Capres-Cawapres.
Di antaranya adalah ahli tata negara Bivitri Susanti.
Guru Besar Hukum Universitas Indonesia Hikmahanto Juwana.
Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan.
Mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Bagir Manan.
Dan juga Ketua KPK Agus Raharjo.
Kita sudah menyusun berbagai bahan ya.
Kisi-kisi ditetapkan KPU.
Bahwa untuk debat pertama itu adalah hukum, HAM, terorisme, dan korupsi.
Kita membuat di lingkup itu.
Tapi kita sadar bahwa empat hal itu.
Bisa jadi satu dalam satu aspek.
Kita melihat aspek HAM dari sudut hukum.
Kita bisa melihat terorisme dari sudut hukum.
Kita lihat dari sudut hukum bisa dikaji.
Tapi juga bisa ada aspek-aspek manajemen yang lain gitu ya.
Nah, itu kita akan diskusikan.
Mudah-mudahan dengan mendiskusikan ini dengan moderator.
Itu akan membuat moderator itu.
Tanpa mengurangi pengalaman mereka yang sudah.
Selain para panelis, moderator yang nantinya akan mengawal jalannya acara.
Juga turut melakukan pemantapan dan penajaman pertanyaan.
Untuk para capres dan cawapres bersama para panelis dan pihak KPU.
Ada dua orang moderator yang nantinya akan mengawal jalannya acara debat.
Yakni presenter TVRI Imam Prayono dan Ira Kusno.
Yang juga pernah menjadi moderator dalam acara debat Cagup Cawagup.
dalam pilkada dki jakarta dua ribu tujuh belas lalu

Ira Kusno adalah jurnalis senior yang juga akan kembali menjadi penengah.
Dalam debat Capres-Cawapres pertama nanti bersama presenter TVRI Imam Priyono.
Yang dibahas tadi adalah pertanyaan-pertanyaan yang mau diberikan.
Karena kan memang sudah disepakati bahwa pertanyaan itu diberikan kepada para paslon.
Tetapi pertanyaan yang diberikan itu kan hanya untuk dua sesi.
Nah, bagaimana caranya? Walaupun pertanyaan sudah diberikan.
Tetapi ini juga mudah dipahami oleh publik.
Dan memang bunyi tetap nendang gitu ya kalau kita di orang media ngomongnya.
Nah, itu yang kemudian kita sepakati bagaimana penajaman, pemilihan frasa dan diksi.
Itu yang dibahas dan kemudian juga ini kira-kira publik memang ingin tahu nggak sih isu ini?
Jadi yang dibahas di dalam hal-hal seperti itu.
Ya harus netral lah ya, pasti ya.
Ya pasti sikapnya netral.
Kita sesuai aturan, netralitas kita juga yang melatar belakangi kita ada di sini.
Dipercaya menjadi moderator untuk debat pertama.
Saya rasa itu pertaruhan yang besar untuk kita berdua.
Jadi sikap netral adalah fondasi dari itu semua.
Debat Capres dan Cawapres perdana nanti akan berlangsung selama 90 menit.
Dan nantinya debat sendiri akan diselenggarakan sebanyak 5 kali dengan beragam tema berbeda.
Format yang digunakan juga bervariasi dalam setiap gelaran.
Yakni dibuka dan ditutup oleh debat capres dan cawapres.
Dua kali debat capres dan satu kali debat cawapres.
Albi Pratama, Jakarta.